Itu terlihat ada senjata.
Kita lihat ada senjata yang diserahkan.
Ada senjata yang diserahkan dari
Tersangka Riki dan tersangka.
Sedang melakukan adegan.
Yang kita lihat tadi.
Yang diserahkan kepada.
Yaitu ada senjata.
Api yang diserahkan dari.
Bharada Richard Eliezer dibawa kembali.
Oleh tim penyidik untuk.
Dia membawa senjata api.
Ya, ini adalah adegan.
Terkait bagaimana Bharada.
Dan dia baru saja.
Melakukan adegan rekonstruksi.
Ada salah satu.
Pemeran yang memerankan.
Ini sudah masuk.
Identifikasi yang ke-11.
Mungkin ini adalah adegan.

Yang akan dilakukan.
Sedang melakukan adegan rekonstruksi.
Tadi kita lihat ada salah seorang.
Yang menjadi perannya sebagai.
Brigadir Yosua Hutabarat.
Yang mengenakan pakaian putih itu.
Seolah sebagai korban.
Brigadir Joshua Hutabarat.
peradogan yang menjaifkan
Ibu Putri Candrawati.
Yang juga tersangka.
Melakukan peran adegan.
Kita tidak tahu apa adegan.
Yang ada di.
Kamar ini ada.
Brigadir Joshua dan.
Ibu Putri Candrawathi.
Ini Ibu Putri.
Chandrawati sedang menjelaskan.
Seperti apa peristiwa.
Ini.
Ibu Putri Candrawati.
Ya.
ibu putri chandrawati
ibu putri chandrawati
ibu putri chandrawati
ibu putri chandrawati
Saat ini adegan rekonstruksi.
Ibu Putri Candrawathi.
Roti.
Hilang. Ya,
Ibu Putri Chandrawati.
Tertidur.
untuk pemberian ekonomi

Ini adalah Kuat Ma'ruf, supir dari Ibu Putri Candrawathi.
Ibu Putri Candrawathi tampak sedang tidur di kamar.
Kalau kita lihat dari layar kaca Anda, dari adegan rekonstruksi.
Dan ini ada peran dari korban Brigadir Joshua.
Selanjutnya ini juga peran dari Brigadir Joshua bersama dengan
Nah,

ibu putri candrawati
Di
Jadi kita masih melihat adegan-adegan dilakukan adalah.
Adegan dari Brigadir Joshua dengan Ricky ya.
Bripka Riki yang baru saja kita lihat.
Brigadir Joshua dengan

Memang kita belum melihat peran dari tersangka Ferdy Sambo.
Hanya baru melihat para ajudannya dan bersama Ibu Putri Candrawathi.
Selanjutnya kita lihat di layar kaca Anda.
Ada tiga orang tersangka.
Berikutnya adalah tetap ada Kuat Ma'ruf.
serta ada juga korban
Sepertinya adegan saat itu.
Ya, di sini ada
Kuat Ma'ruf bersama.
Ini 4 orang.
Sedang melakukan adegan.
Orang tersangka.
Di antaranya Bharada Richard Eliezer.
Ricky dan Kuat Ma'ruf.
Serta ada korban.
Brigadir Joshua Huta Barat.
Yang juga ikut turut tidur.
Kalau kita lihat di layar kaca.
bisa terlihat barada richard eliza
Lihat bahwa.
Um.
Ini adalah adegan.
Dari.
3.
Orang tersangka.
Nah, setelah tidur ini.
Apa yang akan terjadi?
Tadi kalau
Kita lihat tertidur.
Para ajudan dari.
Verdi Sambo ini.
Dan satunya di antaranya juga.
Supir dari Ibu Putri Candrawati.
Kembali ke Ibu Putri Candrawathi.
Adegan yang ke-14.
Ya, tim Inafis.
Meletakkan tulisan identifikasi.
Di adegan yang.
Putri Candrawathi sedang menelpon.
Menelpon dan tertidur.
Itu tadi baru saja dilakukan adegan yang keempat.
Ya, kita lihat juga ada Ricky.
Yang akan mempraktekkan adegan selanjutnya dalam rekonstruksi ini.
Bripka Riki akan melakukan adegan dengan Ibu Putri Candrawathi.
Ya, Ibu tersangka Putri Candrawathi sedang melakukan adegan rekonstruksi dengan ajudan Ferdy Sambo dengan
Bripka Ricky Rizal bersama sedang melakukan adegan juga selanjutnya.
Belum kita lihat sedang apa dilakukannya.
Ini adalah adegan yang ke-15.
Senjata api yang kita lihat.
Dia memegang senjata api.
Bersama tersangka Richard.
Eliezer atau disebut.
Bersama-sama kami melaksanakan.
Di luar rumah.
Di luar rumah.
Bahwa rekonstruksi ini.
Juga didampingi oleh.
Nah, ini ada senjata.
Terapi yang diberikan.
Yang dipegang oleh.
Ini senjata api laras panjang.
Kepada Barada Richard Eliezer.
Ini adegan yang ke-6.
Bahwa tersangka Riki.
Kepada Barada Richard Eliezer.
Lalu mereka meletakkan senjata itu.
Ke dalam mobil.
Di dalam mobil.
Kita belum tahu.
Melihat lebih dekat lagi.
Bagaimana Bripka Riki?
Melakukan adegan rekonstruksi.
Ke dalam mobil.
Ya, di sini ada.
Duduk di depan.
Kalau kita lihat dari
Adegan rekonstruksi ini.
Atau disebut juga Bharada E.
Sedang duduk di samping.
Sedangkan itu ada Bripka Riki yang di luar mobil.
Nah, di dalam mobil kita lihat juga ada Ibu Putri Candrawathi masuk ke dalam mobil.
Serta ada didampingi oleh Bara.
Ada Richard Eliezer yang dikemudikan mobilnya oleh Kuat Ma'ruf.
Dan ada juga saksi yang di samping Ibu PC yang menemani di belakang, duduk di belakang kemudi.
Nah, ini Kuat Ma'ruf yang sedang ada di adegan rekonstruksi yang mengemudikan kendaraan.
Sementara Barada Richard Eliezer berada di samping dari supir.
Yang duduk di depan.
Dua tersangka, tiga tersangka maksud saya, tiga tersangka melakukan adegan rekonstruksi.
Ini adalah adegan yang ke berapa kita belum lihat.

Supir Kuat Ma'ruf, tersangka sedang mengemudikan dan Bharada Richard Eliezer yang duduk di samping supir.
Sementara Ibu Putri Candrawathi ada
Di belakang, duduk di belakang Kuat Ma'ruf bersama salah satu seorang saksi yang menemani Ibu Putri Candrawathi.
Ya, rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Joshua ini tadi sudah disampaikan akan ada 35 adegan yang akan ditampilkan.
Namun saat ini kita baru melihat hanya baru sebagian.
Tadi kita lihat sebelumnya sudah memasuki.
Seperti dilihat dari tanda dari Inafis saat dilakukannya perekaman atau foto dan video saat adegan berlangsung.
Nah, kita lihat ini adegan berapa? 16D.
Ya, adegan mungkin ini adalah adegan keberangkatan kendaraan.
Ini ada Kuat Ma'ruf yang ada di kemudi dan ditemani oleh Bharada Richard Eliezer, dan Ibu Putri Candrawathi berada di belakang kemudi.
ya ini adegan rekonstruksi naikin kendaraan dari magelang menuju jakarta
ya ini adegan rekonstruksi menaikin kendaraan dari magelang menuju jakarta
Kendaraan dari Magelang menuju Jakarta.
Ya, tampak terlihat bahwa Inafis sedang merekam adegan dan merekam foto dan maupun video setiap dari adegan-adegan yang diperagakan oleh para tersangka.
tadi kita lihat sudah menjadikan adegan enam belas c dari identifikasi inafis yang kita lihat tadi sudah merekam
C dari identifikasi Inafis yang kita lihat tadi sudah merekam.
Proses rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Joshua.
Nah, sudah tadi.
Sudah direkam bagaimana adegan rekonstruksi yang ada di dalam kendaraan atau proses perjalanan keberangkatan dari.
Magelang menuju
nah sudah tadi

nah sudah tadi
Saksikan proses rekonstruksi salah satunya di Kota Magelang di rumah dari Irjen Pol Verdi Sambo di mana tadi ada adegan diperagakan.
Ada Putri Candrawati yang memeragakan dirinya pada saat beristirahat.
Kemudian juga ada peragaan dari Brigadir Yosua yang diperankan oleh salah satu pihak dari Barreskrim ataupun dari talent ataupun dari pihak luar.
Kemudian juga ada adegan di mana Richard dan juga Barada E melakukan komunikasi dan penyerahan senjata laras panjang.
Kemudian tadi gambar sampai terhenti ketika Barada E dan Richard Eliezer.
Masuk ke dalam mobil hitam yang boleh jadi itu merupakan gambaran kegiatan aktivitas di Magelang sebelum nanti beralih ke Jakarta di rumah pribadi di kawasan Saguling, Jakarta Selatan.
Dan kami juga dapat informasi tadi terkait dari kuasa hukum dari Brigadir Yosua, dari Komarudin Simanjuntak dan juga dari Johnson mengatakan mereka tidak boleh masuk ke dalam lokasi rekonstruksi.
Padahal sebelumnya mereka menyakini.
Kini bahwasanya rekonstruksi yang dilakukan bersifat terbuka dan transparan berdasarkan dari pernyataan Kapolri pada saat rapat dengar pendapat dengan Komisi 3 DPR RI pada minggu lalu.
Namun sayangnya tadi mereka tidak diperkenankan masuk.
Sementara di dalam ruang ataupun di dalam rumah Saguling pada saat proses rekonstruksi dihadiri juga oleh Komnas HAM, pihak kejaksaan, semua pihak yang terlibat yaitu penyidik.
Dan juga penasihat hukum dari pihak tersangka yang hadir pada hari ini juga.
Kami akan memberikan informasi terkait dengan rekonstruksi pada hari ini untuk sejumlah adegan.
Akan direncanakan ada 78 adegan, baik itu di Magelang, di rumah kawasan Saguling dan juga di Duren Sawit.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda bersama rekan saya Heranov Al Basir.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.